Perbaikan jalan tol Cipali yang ambles di kilometer 122.400 terus dikebut Jumat pagi.
Meski libur Imlek, para pekerja ini tetap mengejar target pembuatan jalan darurat setelah membuat putaran jalan tambahan.
Arus lalu lintas cenderung lebih lancar setelah petugas memperpendek kontraflow menjadi hanya 1 km.
Para pekerja menargetkan bisa segera merampungkan pembuatan jalan darurat sepanjang 200 meter yang menggunakan bahu jalan.
Pembuatan jalan darurat dilakukan selama 24 jam dan ditarget selesai dalam 10 hari.
Jalan darurat ini nantinya akan digunakan untuk menggantikan sistem kontraflow yang sejak Kamis kemarin telah diperpendek jaraknya oleh petugas.
Saat ini arus lalu lintas di sekitar lokasi perbaikan cenderung lebih lancar setelah petugas memperpendek jarak kontraflow.
Pengelola jalan tol menargetkan proses perbaikan jalan yang ambles bisa selesai dalam waktu
1,5 bulan. Jadi prinsipnya kita sekarang lagi membuat satu jalan baru di median, mudah-mudahan dalam 10 hari ke depan sudah bisa digunakan.
Ya, nah, sekarang siang malam ini siang malam kita kerjakan gitu.
Jadi nanti setelah itu jadi jalan yang di median nanti tidak ada lagi kontraflow.
Kita harapkan lebih lancar lagi.
Kami juga pada kesempatan ini menghimbau kepada semua pengguna jalan.
Pada saat melewati kontraflow.
Ini berhati-hati, patuhi kecepatan, jangan berhenti atau memperlambat pada saat di lokasi yang terjadi amblas ini.
Nanti akan membahayakan pengguna jalan lain dan menyebabkan kecelakaan.
Amblesnya jalan tol Cipali kilometer 122 400 disebabkan oleh curah hujan tinggi dan masuknya air ke dalam badan jalan sehingga membuat tanah bergerak.
Menteri PUPR Basuki Hadimuljono menyebutkan di Tol Cipali yang memiliki panjang 116 km ini terdapat 4 titik jalan yang rawan ambles.
Kondisi itu karena adanya tanah ekspansi, tanah timbunan, dan drainase yang kurang baik, seperti di titik ambles saat ini.
Kami bekerja sama Bina Marga, BPJT, dan BUJT yang sekarang.
Melihat empat lokasi tadi yang hampir sama dengan ini kondisinya.
Soil ekspansif dan topografinya sama dengan drainase yang sama.
Kita akan atasi drainase yang kalau gelincir ini pasti ada air yang masuk.
Bukan karena sungai yang meluap di sana, tapi pasti dari sini ada yang masuk.
Sehingga kami akan mengatasi itu untuk di lokasi yang lain supaya tidak ada air yang merembes ke dalam badan jalan yang menyebabkan gelincir.